Lagi kamu ke sini? Bu, aku tahu ibu pasti marah sama aku karena perbuatan papa kemarin. Tapi aku ke sini untuk menebus semuanya, Bu. Aku mau bantuin ibu di warung.

Makasih ya, Edgar.
Ya karena itu, Rama.
Selama ini aku selalu tergantungan sama orang.
Ketergantungan sama papa, sama Kak Dika, sama kamu, sama Edgar.
Makanya sekarang aku pengen berubah.
Lagi pula keadaan aku sekarang udah gak kayak dulu lagi.
Sekarang ini aku udah bukan anak orang kaya yang bisa semena-mena lagi.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Aku pasti bisa jaga diri baik-baik.
Tapi gue boleh.
Kan sering-sering datang ke sini.
Rama, menurut kamu Kak Dika lagi ngeliatin kita nggak?
Coba lu lihat tuh bintang yang paling terang.
Itu pasti Dika.
Dan dia sekarang sedang tersenyum.
Karena ngeliat lu udah gak pernah nangis lagi.
Aku gak akan pernah nangis lagi.
Dika, lu tenang aja.
Gue bakal jagain adek lu supaya dia nggak nangis lagi.
Kalau dia masih nangis,
Untuk apa, Pak?
supaya sebaiknya bapak bisa mengatur hidup ratu

Bapak bisa membuat dia menderita.
Mau menderita atau tidak itu bukan urusan kamu.
Ratu adalah anak saya.
Sekarang kembalikan Ratu pada saya.
Saya bisa bikin hancur hidup kamu, Baja.
Pak, saya dan Ratu saling mencintai.
Untuk memperjuangkan cinta saya.
Jadi silakan saja Bapak hancurkan hidup saya.
saya tidak peduli
Karena Ratu pantas saya perjuangkan. Permisi. Kurang ajar. Kurang ajar itu anak. Berani-beraninya dia ngelawan aku.
Saya tidak akan memberikan Ratu sama kamu.
Kamu sudah merenggut Dika.
Sekarang kamu mau merenggut ratu dari tanganku.
Saya akan siksa hidup kamu.
Saya akan bikin kamu menderita.
Sudah, cukup.
siapa yang jatuh hati
Anda ngancurin warung saya.
Kenapa? Saya udah bayar lunas hutang saya, Pak.
Ini bukan masalah utang piutang.
Tapi masalah anak Anda.
Sebenarnya saya tidak berniat untuk menghancurkan warung Anda.
Tapi apa boleh buat.
Anak Anda memaksa saya melakukan hal ini.
Semua ini keinginan dia.
Dia lebih memilih Ratu daripada Anda sebagai ibunya.

bukannya deserti bruceur portionsnya imposing
pohon maafkan pemanahnya
cuta ingatlah
Kamu suka ya?
Ini kenapa, Bu?
Oh, jadi Pak Ferry yang melakukan ini semua ternyata.
Mereka bilang ini pilihan kamu sendiri, Rama.
Sekarang kembalikan Ratu pada saya.
Saya bisa bikin hancur hidup kamu, Bajang.
Jadi ini maksudnya ya.
Aku benar-benar minta maaf atas perbuatan papa ini.
Tapi aku benar-benar nggak tahu Papa akan berbuat senekat ini.
Ratu, udah ini bukan salah lo kok.
Jadi lo gak usah minta maaf.
Bukan salah Ratu, bukan salah Ratu gimana?
Ini semua kan ada hubungannya dengan Ratu, Rama.
Kamu lihat sendiri kan?
Aku benar-benar minta maaf, Bu.
Ibu nggak apa-apa.
Usah sok perhatian.
Dan ingat, nggak perlu kamu sentuh-sentuh saya lagi.
Ini bukan salah Ratu, Bu.
Jadi Ibu nggak usah kasar sama Ratu dong.
Gak salah gimana?
Terus saja kamu bela perempuan itu.
Udah jelas warung ibu dihancurin gara-gara dia.
Yaudah, sebaiknya aku pulang dulu ya.
Aku gak mau kau berantem sama mama kamu cuma gara-gara aku.
Eh, itu nggak apa-apa.
Ibu pasti ngerti kok.
Tadi itu cuma salah paham.
Rama, kenapa sih semua orang musuhin aku?
Aku memang gak pantas untuk dicintai.
Ayo. Ayo.
Lu tuh pantas dicintai, Ratu.
Jadi Ratu sama Rama deket lagi sekarang?
Sekarang.
Kamu sangat beruntung, Ratu.
sepertinya rahmat gak bisa berhubungan dengan aku
Kamu.
Apa yang istimewa dari kamu?
Sehingga Rama memilih kamu daripada aku.
Sepertinya aku harus deketin Ratu.
Aku harus belajar deh.
Dunia.
Supaya aku bisa dapetin Rama.
Kamu kok bisa ada di sini?
Iya, tadi Edgar cerita sama aku.
Kalau kamu sekarang ngontrak di sini.
Aku tahu kok pasti kamu belum makan kan?
Pasti Edgar kan yang nyuruh kamu datang ke sini.

Aku sendiri kok yang mau main ke sini.
Ya, pekerjaanku sebagai dokter kan bikin aku jadi susah bergaul.
Dan dihitung-hitung temen cewek aku ya cuma kamu doang.
Jadi kamu nggak keberatan kan kalau tiap pulang kerja aku main ke sini?
Ya, soalnya memang dari dulu aku memang gak pernah punya teman.
Ya, orang-orang selalu menganggap aku itu orang yang nyebelin.
Aku tahu ibu pasti marah sama aku karena perbuatan papa kemarin.
Tapi aku ke sini untuk menebus semuanya, Bu.
Aku mau bantuin ibu di warung.
Asalkan ibu gak marah lagi sama aku.
Halah, anak manja kayak kamu bantuin saya apa?
Selama ini saya udah capek pura-pura baik sama kamu.
Padahal saya udah benci banget sama kamu.
Kamu tahu kenapa?
Pertama, karena kakak kamu udah buat Rama meninggalkan saya selama bertahun-tahun.
Kakak kamu juga udah membuat Rama meninggalkan kehidupannya dan menjadi orang lain.
Hanya untuk menebus kesalahannya yang bukan kesalahannya Rama.
Dan kedua, Rama udah bela kamu daripada saya.
Saya ibunya sendiri yang melahirkan dia.
Jadi lebih baik sekarang kamu keluar dari sini.
Saya udah muak lihat tampang kamu.
Aku tadi lihat kamu pergi dari
Jadi aku ikutin kamu sampai ke sini.
Yaudah, aku anterin kamu ya.
Sampai jumpa.
eropah biasa lagi pak
Sampai jumpa.